Di tengah mayoritas kaum pria yang menjadi anggota TNI,
Seorang wanita dalam tubuh Kopassus ternyata juga mampu berprestasi.
Ia adalah Sersan 2 Desi Alfionita.
Ya, Desi ini sudah memiliki rekor melaksanakan lebih dari 3.000 operasi penerjunan.
Dan juga menjadi juara dalam berbagai kejuaraan internasional.
Kiprah Komando Pasukan Khusus atau Kopassus tidak selalu didominasi kaum pria.
Seorang wanita dalam Korps Wanita TNI Angkatan Darat atau KOWAD juga mampu menuai prestasi.
Ia adalah Sersan II Desi Alfionita.
Ia baru berusia seperempat abad, tetapi berbagai prestasi sudah ia persembahkan bagi Indonesia.
Desi mempunyai spesialisasi sebagai penerjun free fall.
Wanita kelahiran Kutai Barat ini punya rekor sudah melaksanakan lebih dari 3.000 operasi penerjunan.
Sejak bergabung dengan Kopassus.
Bahkan, Desi juga menorehkan.
Namanya di kejuaraan internasional.
Kejuaraan hampir semuanya saya ingat dengan jelas.
Cuman untuk nilai ya.
Di mana saya mendapatkan juara yang terbaik menurut saya itu pada waktu.
Chisholm World Game itu di China pada tahun 2000.
Eh sorry, di Korea pada tahun 2000.
Nah, dan di situ saya mendapatkan juara 2.
Juara dua dari.
Apa namanya, di kelas junior akurasi.
Jadi di situ kita yang pulang ke Indonesia itu ada tiga orang yang mendapatkan medali.
Di terjun payung itu ada dua.
Saya juara 2 junior.
Dan ada lagi dari Angkatan Udara itu juara 3 junior akurasi.
Dan satu lagi juara 3 di judo.
Sersan II Desi Alfionita lahir 6 Maret 19.
Saat ditanya bagaimana ia mengawali karirnya, Desi mengaku ia sempat ragu.
Menjadi tentara bukan cita-cita masa kecilnya.
Dulunya sebenarnya saya minatnya jadi dokter.
Cuman pada saat saya lulus dari sekolah saya.
Kebetulan di situ kan ada orang Koramil.
Nah, dan orang Koramil itu yang mendaftarkan saya untuk ikut tes.
Waktu itu dia menyampaikan ada.
Kamu saya daftarkan untuk ikut tes tentara wanita.
itu tahun dua ribu sepuluh
Jadi pas saya lulus SMA langsung mengikuti tes.
Dan puji Tuhan selama tes berlangsung itu selalu lulus, lulus, lulus terus.
Pada saat itu ada dua pilihan antara kedokteran dan tentara.
Karena saya udah habis-habisan di tes tentara.
Jadi saya pikir lebih baik saya jadi tentara aja daripada jadi dokter.
Desi dikenal oleh kesatuannya sebagai serba bisa.
Ia mengaku ini merupakan tuntutan Kopassus bagi setiap Kowad.
Untuk unggul di salah satu atau lebih bidang.
Antara penerjunan, tembak-menembak,
desi mengaku bela diri merupakan dasar yang jauh
Tuhan.
Desi mengaku bela diri merupakan dasar yang juga

juga ia kuasai
Di mana ia memegang sabuk hitam judo.
Tetapi baginya tidak ada.
Yang bisa menggantikan bidang terjun payung.
Rasanya, yang namanya manusia tuh pasti punya rasa takut ya kan.
Kita nggak boleh takabur.
Cuman karena sudah terbiasa.
Jadi bisa mengatasi rasa ketakutan itu.
Dan pada saat kita berdiri di remdor pesawat,
Itu rasanya udah wow, gue mau terjun nih gitu ya.
Di tengah mayoritas pria yang menjadi anggota TNI.
Anak kedua dari tiga bersaudara.
Ini mengaku tidak pernah patah semangat untuk berprestasi dan mencoba hal-hal baru. Fani Imaniar, Cilegon.